Fraksi PKS adalah.
Sikap resminya meminta.
Rumah dinas DPR.
Sesuai dengan aspirasi.
Anggaran itu untuk.
Dikomparasi dengan anggaran APBN.
Tidak ada apa-apanya dibanding.
Anggaran kereta cepat yang mangkrak.
Dibanding IKN yang belum jelas.
Tetapi sebagai wakil rakyat.
Yang didengungkan oleh rakyat.